Partai Demokrat dan Partai Gerindra terlihat kian intens membangun komunikasi politik.
Menjelang pendaftaran calon dalam pemilihan presiden 2019 awal Agustus.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Bertemu malam ini di kediaman pribadi SBY.
Pertemuan dua pucuk pimpinan partai ini diagendakan membahas peluang koalisi. Setelah sempat tertunda, pertemuan Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto digelar hari ini di kediaman pribadi SBY. Dalam pertemuan itu, Prabowo dan SBY diagendakan membahas peluang koalisi di Pilpres.
Presiden yang akan mendampinginya di Pilpres 2019. Meski demikian, Demokrat akan tetap menawarkan Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Kepada Prabowo dalam pertemuan ini.
Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan mengisyaratkan pertemuan Prabowo dan SBY.
Akan membahas skenario pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Selain itu, Prabowo dan SBY juga akan memfinalisasi ikatan koalisi.
Antara Demokrat, Gerindra, PKS, dan PAN.
Saya kira mereka akan berbincang tentang itu. Salah satunya.
Tapi juga barangkali ada alternatif-alternatif lain.
Karena kan juga harus bicara tentang kalau seandainya berkoalisi.
Bagaimana ke depan, bagaimana merancangnya, bagaimana menyiapkannya.
Saya kira Pak SBY punya dan Pak Prabowo juga punya semangat yang sama untuk itu.
Kita tunggu saja besok.
Mudah-mudahan harapan masyarakat besok bisa disampaikan apa pun hasilnya.
Sementara itu, Waketum Gerindra Sufmi Dasko Ahmad membenarkan.
Prabowo akan mengkonfirmasi langsung kepada SBY soal tawaran bergabung ke koalisinya.
Keputusan Demokrat bergabung akan terwujud jika pertemuan SBY.
Dan Prabowo mencapai kesepakatan.
Ya, mengenai pembicaraan besok itu kan bisa berkembang berbagai macam hal.
Yang penting adalah pertemuan besok itu bagaimana penjajakan koalisi partai.
Berarti besok akan ada pematangan, setidaknya bangunan koalisi dimatangkan terlebih dahulu.
baru membicarakan partai
Ya itu bisa aja terjadi kan.
Namanya politik dinamis, apa pun bisa terjadi dari mulai kunjungan silaturahmi sampai dengan koalisi.
Gerindra sudah memastikan mengusung Prabowo sebagai calon presiden 2019.
Namun koalisi pengusung dan calon wakil presiden belum ditentukan.
PKS dan PAN disebut akan berkoalisi dengan Gerindra.
Sementara Demokrat sejauh ini belum menentukan pilihan.
Demokrat punya sosok AHY untuk diusung di Pilpres 2024.
Akankah pertemuan antara dua tokoh politik nasional, Susilo Bambang Yudhoyono
Dan Prabowo Subianto ini bisa mengubah peta politik Pilpres.
Karena siapa tahu nanti ada yang sakit hati.
Kita bahas malam ini dengan para narasumber di studio.
Sebelah kiri saya ada Bang Andre Rosiade, Wasekjen Gerindra.
Bang Andre, terima kasih sudah datang. Selamat malam.
Dan juga ada Kang Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik DPP PKS.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Bang, kayaknya udah modil ya Demokrat dan Gerindra sedekat apa?
Kalau kita lihat bajunya Pak Prabowo dengan Pak SB hari ini kan mirip.
Kompak gitu ya.
Mudah-mudahan malam ini akan ada kesepakatan ya.
Agar Pak SB dan Partai Demokrat bisa bergabung dengan koalisi Gerindra, PKS dan PAN.
Sehingga ini memperkuat koalisi ini.
Sehingga kami empat partai ini bisa segera bicara siapa calon wakil presiden yang mendampingi Pak Prabowo.
Mohon doanya saja.
Bergabungnya itu juga sudah diantisipasi jika ada pesan-pesan cawapres misalnya?
Juga membawa cawapres Demokrat?
Ya, hal yang wajar.
ya pasti ya
Seluruh partai politik mengusulkan kadernya menjadi calon wakil presiden.
Karena kan pileg dan pilpres ini bersamaan.
Semua partai mengincar yang nama kotel efek atau efek ekor jas.
Sehingga wajar PKS call terus kan aher.
Lalu PAN juga Bang Zulhas.
Lalu Pak SBY di Partai Demokrat, Mas Ahaye, itu hal yang wajar.
Siapa yang akan dipilih.
Tentu kita sepakati dulu koalisinya solid.
Setelah koalisi solid, baru kita duduk bersama.
Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah.
Kita bicarakan secara kekeluargaan, dari hati ke hati, terbuka.
Mana yang paling pas maju capres dan cawapresnya.
siapa cawapresnya yang mendampingi pak prabowo
Sehingga ini bukan hanya sebatas maju kontestasi.
Tapi bisa memenangkan dan menyelamatkan Indonesia yang terpuruk di zaman Pak Jokowi sekarang.
Tapi kalau misalnya sampai sejauh ini malam ini tadi.
Pernyataan terakhir Pak Tifatul tetap dalam posisi sama ya PKS.
Tetap cawapres atau tidak sama sekali gitu?
Atau ada yang berubah lagi malam hari ini, Kang Pipin?
Saya kira kami selalu memegang bahwa dalam mitra koalisi itu.
Harus memperhatikan saling menghormati satu lain.
Kemudian saling percaya dan juga saling terbuka.
Dan modal kepercayaan itu sangat penting bagi kami adalah bahwa selama ini hubungan PKS.
Dan Gerindra itu sudah terjalin sejak 2004.
Kami melihat bahwa hadirnya Demokrat menjadi bagian koalisi.
Kami sampaikan ahlan wa sahlan, selamat datang.
Saya kira ini untuk memperkuat, tetapi kami komitmen dan kami meyakini bahwa Pak Prabowo dan Gerindra.
Itu memegang komitmen janji yang sudah diungkapkan.
Bahwa memang ke depan dalam koalisi itu.
Pemilihan capres dan cawapres, maka ada capres cawapres yang diusung.
Satu dari sembilan cawapres dari PKS akan menjadi salah satu pasangan.
Dan komitmen itu memang harus disampaikan secara terbuka, memang adanya seperti itu.
Jadi masih pada posisi sebelumnya ya? Bisa saya simpulkan.
Jadi saya kira begitu.
Dan modal utama dari sebuah partai politik adalah.
Dan ini adalah modal di mana komitmen harus saling menjaga.
Kami sudah terbiasa sebetulnya mendapatkan godaan.
Misalnya untuk bisa lari ke koalisi yang lain.
Atau misalnya kami di pilkada misalnya.
Kami contohkan satu di pilkada misalnya.
Kami sudah punya kontrak kerjasama dengan satu mitra koalisi, dengan calonnya.
Kemudian ada pihak lain yang meminta kami, menggoda kami dengan sejumlah uang dan sebagainya.
Kami selalu mengatakan bahwa kami komit dengan semua perjanjian itu.
Dan saya kira inilah yang harus dicontohkan kepada publik, kepada masyarakat.
Bagaimana perjanjian, komitmen, janji itu memang harus dipegang oleh semua pihak.
Sehingga masyarakat juga trust dengan kita.
Sebagaimana kita tidak suka ketika pemerintahan saat ini.
Banyak mengeluarkan janji-janji tetapi banyak yang tidak ditepati.
Janjinya tidak berhutang, kemudian berhutang.
Janjinya akan menaikkan ekonomi ternyata merosot.
Janjinya tidak menaikkan harga BBM dan kemudian menaikkan BBM. Tapi berarti kira-kira akan. Dan saat inilah
Tapi kira-kira kalau misalnya sampai per malam ini, tadi sudah lihat fotonya Pak SBY kemudian Pak Prabowo.
Per malam ini masih pede, masih firm bahwa akan tetap dijaga janji yang disampaikan oleh Pak Prabowo kepada PKS?
Kami meyakini bahwa Pak Prabowo punya pengalaman pahit dulu bagaimana dihianati oleh mitra koalisinya.
Dan beliau selalu menyampaikan bahwa PKS memang adalah mitra koalisi.

Ada tekanan yang dari tokoh.

Saya meyakini bahwa itu akan dipegang.
Karena janji seorang kesatria, seorang prajurit, seorang Pak Prabowo.
Saya kira kami meyakini bahwa beliau menjaga komitmen itu.
Oke, Mas Jayadi, apa yang terbaca dari pertemuan pada malam hari ini?
Kalau misalnya dilihat tadi sepintas, mungkin bisa ditunjukkan lagi gambar awal pertemuan ketika Prabowo dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Terlihat jalan bersama gitu ya.
Tapi ya itu dia.
Itu disambut di depan.
Semuanya tertata rapi.
Bahkan sampai penyambutannya semuanya juga sudah diatur rapi.
Ya. Saya kira pertemuan di tempat lain juga begitu kan.
Di Hambalang juga rapi kan.
Jadi tidak ada hal yang bisa.
Kita baca lebih jauh.
Karena saya bukan pembaca gestur.
Tadi Bang Andri baca.
Apa namanya, bajunya. Baju ya, dress code-nya ya. Oke. Tapi saya bukan membaca gestur itu ya.
Saya pembaca data.
Yang lebih real.
Itu belum menemukan.
Apa format yang akan mereka pakai?
Dalam menyelesaikan proses koalisi ini.
Kan ada dua formatnya.
Negosiasi bilateral dulu.
Satu partai dengan satu partai lain.
Partai ini dengan partai yang lain gitu kan.
Baru kemudian bersama sama berkumpul.
Atau pendekatan kedua.
Ketemu dulu bareng bareng empat partai misalnya.
Baru membicarakan siapa capres.
Capresnya mungkin sudah cukup jelas ya.
Siapa cawapresnya segala macam.
Kan itu mungkin yang jadi persoalan.
Tapi untuk apa namanya, pendekatan yang lebih mudah sebenarnya.
Lebih enak adalah ketemu dulu.
Lalu menentukan siapa nih cawapres.
Untuk ketemu berempat itu kan harus meyakinkan dulu.
Yuk kita ketemu dulu.
Partai misalnya PKS.
Ya kami mau ketemu asal misalnya cawapresnya dari PKS.
Atau mungkin juga Demokrat begitu.
Saya mau ketemu dengan koalisi ini.
Asal.
Akhirnya pertemuan satu satu satu gitu.
Jadi dua pendekatan itu belum terjadi.
Belum bisa dilakukan.
Nah, sekali lagi saya menduga.
Salah satu cara yang paling cepat.
Untuk dilakukan itu adalah.
Kalau Gerindra bertemu dengan.
Apa namanya, dengan.
Gerindra bertemu Demokrat, sepakat koalisi.
Baru yang lain bisa diajak gitu.
Dua ini yang kuat dulu.
Betul. Kenapa? Karena keduanya kan.
Pemegang apa namanya prime mover.
Penggerak utama di.
Poros non Jokowi katakanlah begitu adalah.
Kalau nggak Demokrat ya Gerindra kan?
Itu penggerak utamanya.
Kalau dua penggerak utama ketemu.
Yang lain nggak bisa bergerak lagi.
Mau tetap di sini.
Atau mau pindah ke kubu sebelah.
Oke, nanti mungkin.
Demikian juga dengan Pak Zulhas.
Oke, soal prime mover itu kita bahas nanti setelah jeda ya.
Dan apakah itu kemudian.
Akan menjadi pertimbangan PKS besok mungkin?
Karena kan kita masih menunggu joint statement antara.
SBY dan Prabowo. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih
Jokowi terkait dengan pertemuan.
Malam ini antara Susilo Bambang Yudhoyono dan Prabowo Subianto. Mengutip dari Mas Jayadi Hanan sebelum jeda tadi mengatakan bahwa pertemuan SBY dan Prabowo, SBY dan Prabowo ini adalah prime mover. SBY juga bisa dikatakan kingmaker dari non grup ya, koalisi non Jokowi gitu kan. Ya, katakanlah misalnya ini, Malam ini saya berharap misalnya ya.
Kalau misalnya ketemu sepakat nih dua partai.
Pak SBY dan Pak Prabowo.
Oke deh kalau gitu kita pokoknya sepakat berkoalisi.
Tapi kita harus, saya mungkin menawarkan ini, kata Pak SBY.
Atau meminta ini, oke.
Tapi itu kita bicarakan bareng-bareng.
Nah, mungkin itu akan lebih maju tuh pembicaraannya.
Oke, daripada yang saat ini terjadi.
Yang si A menawarkan ini, si B menawarkan ini, si C menawarkan ini.
Kalau begitu haruskah sekarang teman koalisi yang lain menjadi khawatir, Mas Bang Andri?
Jaminannya bagaimana ini dari
Ada yang perlu dikhawatiri.
Karena setiap Pak Prabowo ini kan sebagai seorang satria.
Sebagai seorang patriot.
Ya, selalu mengupdate informasi kepada mitra koalisi.
Maksudnya kontrol utama kan tetap ada di Pak Prabowo dong.
Tapi Pak Prabowo kan yang perlu saya tegaskan di sini.
Pak Prabowo tidak akan pernah meninggalkan teman seperjuangan.
Kalau ada isu PKS akan keluar.
Ditinggalkan Gerindra itu tidak benar.
Pak Prabowo datang ke Pak SB dan Partai Demokrat.
Sekali lagi untuk memperkuat koalisi.
Bukan untuk meninggalkan PKS dan PAN.
Tapi memperkuat koalisi ini.
Nah, memang seandainya koalisi ini sudah solid.
Kan yang saya sampaikan tadi, Bang.
Bagaimana nanti empat partai ini akan bicara.
Menentukan calon wakil presidennya.
Ini yang jadi pembicaraan oleh Pak Prabowo.
Dan juga pimpinan mitra koalisi.
Jadi sebelum Pak Prabowo.
Pak Prabowo ketemu Pak Syarif Hasan.
Setelah ketemu dengan Pak Surya.
Pak Prabowo ketemu dengan Pak Sohibul Iman dan Pak Zulkifli Hasan.
Nah, lalu begitu juga.
Sebaliknya PKS juga ketemu dengan pihak lain.
Juga diinformasikan kepada mitra koalisi.
Pan juga seperti itu.
Jadi ini saya ingin menegaskan bahwa.
Tiga partai ini sebenarnya sudah solid.
Memang belum diformalkan.
Karena setiap partai tentu punya independensi.
Ada mekanisme internal.
Misal PAM ada Rapimnas.
PKS ada majelis syuro untuk melegal formalkan keputusan partai.
Bahwa koalisi ini sudah solid dan berjalan komunikasinya sangat baik gitu.
Jadi tidak ada dusta di antara kita.
Jadi saya rasa tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Pertemuan Pak Prabowo dan Pak SB ini.
Tidak akan ada yang ditinggalkan.
Yang jelas ini pertemuan untuk menguatkan koalisi.
Bukan untuk mengurangi koalisi. Nah.
Pokok permasalahan soal calon wakil presiden.
Sekali lagi saya tegaskan berulang kali.
Akan kita bicarakan bersama sama.
Setelah ini solid kita bicarakan.
Saya rasa juga sama seperti di kubu sebelah.
Pak Jokowi sampai sekarang.
Saya punya keyakinan bahwa belum menetapkan siapa calon wakil presiden beliau.
Beliau masih menunggu Pak Prabowo dengan siapa meskipun.
Itu kan bahasa bahasa politik sudah ada satu nama.
Kalau memang sudah ada satu nama, kenapa?
Harus tunggu sampai tanggal 10 Agustus gitu loh.
Tapi sebenarnya kalau misalnya dari PKS kan melihat sekarang.
Prabowo ketemu dengan SBY di rumah SBY.
Besok rencananya Zulkifli Hasan ketemu dengan SBY di rumah SBY juga.
Apakah misalnya nanti mengajak PKS bertemu?
Dan misalnya Demokrat kemudian menawarkan.
Untuk meletakkan AHY di atas meja?
Apakah itu juga ada kemungkinan bisa diterima oleh PKS?
Ya, saya kira yang perlu kita lihat bahwa.
Insya Allah dalam minggu ini juga ada pertemuan.
Antara Presiden PKS dengan Pak SBY gitu. Sudah ada diagendakan. Gitu ya.
Dan bagi kami sah sah saja bagi siapa pun yang mau mencalonkan.
Kami punya 9 capres cawapres yang nomor satunya adalah Kang Aher.
Gubernur dua periode, memiliki prestasi 270 prestasi.
Dan itu melebihi dari Pak Jokowi dulu ketika menjadi wali kota.
Atau mohon maaf dengan partai partai yang lain, ketua partai yang lain.
Nah, ini kami meyakini ketika Kang Aher misalnya.
Gubernur Jawa Barat itu kemudian dipasangkan dengan Pak Prabowo.
Maka peluang memenangkan pertarungan itu akan lebih besar.
Dan tidak hanya memenangkan pertarungan.
Tapi pasca itu, pasca menang katakanlah, kami ditakdirkan menang.
Maka insya Allah akan lebih baik ke depan.
Jadi tidak akan mungkin menerima nama cawapres lain selain dari PKS?
Ya, saya kira itu adalah aspirasi dari.
Kader, aspirasi dari Majelis Syuro.
Kami sampai saat ini itu yang kami pegang.
Dan juga bagaimana juga kami memegang komitmen dari Pak Prabowo.
Perjanjian yang sudah dilakukan dengan PKS untuk bersama sama mengusung capres cawapres itu.
Sebelum yang lain datang.
Sebelum yang lain datang. Oh, menarik sekali itu kata-kata sebelum yang lain datang, Mas Jayadi.
Ya, saya kira kuncinya di itu. Kapan ketemu berempatnya. Itu kuncinya.
Dan di situ bisa kemungkinan.
Di situ semua.
Everything on the table.
Oke kan, jadi bisa masih berubah-berubah.
Misalnya PKS akan buka kartu terbesarnya, saya pokoknya capres yang.
Demokrat juga begitu. Saya kalau nggak ada yang ngancam nanti.
Kalau saya nggak jadi cawapres, saya mundur segala macam.
Ini suara bakalan hilang segini suara loh gitu kan.
Semua akan terjadi di situ.
Maka sebelum itu ketemu berempat, saya kira bicara betul betul dari hati ke hati.
Highest call ya, istilah Bang Henry tadi ya.
Highest call-nya kalau PKS cawapres, highest call-nya Demokrat juga ya.
Sekarang cawapres begitu.
Demikian juga dengan pak.
Bang Zulhas ya.
Nah, supaya highest call itu.
Oke deh, kamu highest call-nya begitu saya paham.
Tapi kan cawapres cuma satu.
Kalau nggak cawapres, lu mau apa? Kan kira.
Itu hanya bisa dibicarakan berempat.
Kalau satu-satu nggak bisa.
Mas Jayadi, tapi sebenarnya posisi tawar PKS sekarang.
Demokrat gabung itu masih cukup kuat atau? PKS.
Agak menurun daya tawarnya dengan adanya.
Ya. Satu begini.
Betul, Aher, Kang Aher punya prestasi bagus.
Tapi itu kan kualifikasi personal.
Kalau bicara akseptabilitas, elektabilitas, menurut saya semua survei.
Hampir semua survei menunjukkan yang tertinggi
Baru Anies Baswedan, Gatot Nurmantyo, tiga itu hampir sama.
Di bawahnya baru Aher, Pak Mahfud kan gitu kan segala macam.
Jadi dari segi elektabilitas agak berkurang tuh daya tawarnya.
Kemudian yang kedua, Demokrat terlepas dari setuju apa enggak nanti kan.
Terlepas dari bagaimana argumentasinya.
Demokrat bilang kami punya pengalaman sebagai presiden dua periode dulu.
Jaringan kami lebih besar, kami bisa membantu pemenangan lebih tinggi.
Semua pasti punya.
Belum lagi kalau bicara yang sering dianggap tidak benar atau apa.
Tapi semua orang membicarakannya soal logistik misalnya.
Bagaimanapun memerlukan logistik.
Logistik itu kan salah satu pembicaraan juga kan di dalam koalisi.
Nah, kalau misalnya Demokrat bisa menawarkan lebih banyak.
Dari PKS gimana?
Kecuali kalau PKS punya lebih banyak.
Jadi saya kira kuncinya di situ.
Tapi menarik, sebenarnya saya juga ingin menggali sih sebenarnya.
Kalau misalnya dari 9 nama itu kan pas.
Itu 9 nama yang dari PKS, tapi pasti juga ada pertimbangan.
Cuma satu nama kayaknya di akhir. AR ya.
Tapi pasti ada dari tiga nama yang ada, Anies, Baswedan, kemudian AHY.
Mana sih sebenarnya yang paling mungkin bisa diterima PKS?
Jika kemudian ditawarkan oleh mitra koalisi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Masih membahas arah koalisi penantang Jokowi atau koalisi non-Jokowi.
Malam hari ini ada pertemuan antara Prabowo Subianto dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Tadi yang dikatakan sempat ada yang Kang Pipin mengatakan ada yang baru bergabung.
Saya sih menangkapnya ini kepada teman-teman Demokrat.
Tapi ya mohon maaf kalau misalnya saya salah.
Tapi sebenarnya menyambung yang tadi Mas Jayadi Hanan.
Kalau misalnya selain dari PKS untuk cawapres nih ya.
Kang, dari tiga nama teratas AHY, Anies Baswedan, dan Gatot Nurmantio.
Itu sama sekali tidak ada yang masuk kriteria PKS atau bagaimana sebenarnya?
Ya, saya kira saya sebelum ke sana saya ingin menyampaikan apa daya tawar PKS misalnya.
Kita harus belajar bagaimana Piala Dunia kemarin itu membuktikan bahwa.
Seorang bintang Messi, Ronaldo itu kalah karena memang dia memang tidak punya super team yang bagus.
Jadi memang ketika dia di kandangnya maka dia akan bagus gitu.
Kami ingin menunjukkan bahwa PKS dengan figur yang terbaik terutama dari internal kita.
Maka super team, mesin partai itu akan lebih optimal.
Itu terjadi, saya mohon maaf misalnya, Demokrat misalnya.
Ketika kemarin di Pilkada Jawa Barat, kami harus menyampaikan bahwa bagaimana mesin partai politik PKS.
Yang mengejutkan semua pihak ya.
Karena memang kami mengetahui siapa yang kami calonkan.
Ada sosok Ahmad Syehu di situ, seorang ustadz yang memang kami berjuang.
Kami berpolitik itu melihat sebagai ibadah.
Makanya setiap orang di PKS itu memberikan kontribusi terbaiknya.
Jadi kalau misalnya dikatakan bahwa apa modal terbaik, modal kami terbaik itu ada tiga.
Satu adalah militansi kader, yang kedua adalah soliditas struktur.
Yang ketiga adalah kekompakan dalam bekerja.
dan ini yang kemudian menjadi nilai tawar terbesar pks

Terbesar.
Tawar kebesar kepada Pak Prabowo.
Dan saya kira Pak Prabowo juga meyakini kalau misalnya saya mohon maaf misalnya.
Tetapi memang ada mesin mesin partai, ada kader yang memang bekerja.
Jadi jangan sampai publik ini hanya diarahkan pemenangan itu hanya kepada figur.
Tetapi harus melihat bagaimana seorang kader kader itu bergerak.
Karena tidak mungkin satu orang itu kemudian akan populer.
Atau akan elektabilitas naik kalau tanpa mesin partai, kader-kader yang bergerak di bawah.
Dan kami menjawab bahwa itulah modal utama kita.
Jadi dari tiga nama itu nggak ada yang oke.
Jadi kami harus mengatakan bahwa sampai saat ini hanya Majelis Syuro yang bisa mengganti itu.
Makanya kami berbeda dengan Demokrat, berbeda dengan Gerindra ketika dalam mengambil keputusan.
Ketika keputusannya harus mengambil 1 dari 9, maka kami konsisten untuk memperjuangkan itu.
Dan itulah proposal yang diberikan kami kepada mitra koalisi.
Dan tidak bisa ditawar lagi.
Sampai saat ini.
Kalau mau tawaran itu yang di berempat itu ketemunya atau bertiga. Gitu.
Harus sesegera mungkin bertemu berempat dan menjelaskan semuanya, Bang Andre.
Ya, makanya kita tunggu joint statement malam ini antara Pak Prabowo dan Pak SBY.
Ini akan memberikan ruang dan pencerahan kepada masyarakat.
Dan juga.
Pintu untuk yang disampaikan Mas Jayadi tadi akan ada pertemuan empat partai ini untuk membahas figur cawapres.
Kalau saya sih optimis ya bahwa demi kebaikan bangsa, demi menyelamatkan nasib bangsa, demi memperbaiki ekonomi yang salah urus oleh Pak Jokowi.
Demi membuka lapangan pekerjaan, demi menyelamatkan harga-harga kebutuhan bahan pokok yang naik, yang menyusahkan seluruh rakyat, khususnya ibu-ibu rumah.
harus sesegera mungkin gitu ya pertemuan ya
Saya rasa akan ada titik tengah, titik temu.
Karena intinya adalah ini koalisi Pak Prabowo ini adalah koalisi untuk menyelamatkan bangsa.
Koalisi pasal 33 Undang Undang Dasar 1945, bukan koalisi neolib seperti kelompok sebelah.
Tapi sebenarnya kalau misalnya sekarang melihat apa ya, sekarang Prabowo bertemu di rumah Pak SBY, besok PAN bertemu di rumah Pak SBY, PKS kemudian juga ada jadwal bertemu di rumah Pak SBY.
Kenapa jadi kesannya leadernya Pak SBY ini sekarang?
Nggak ada masalah. Ini kan bagian dari silaturahmi.
Dalam politik itu sah sah saja.
Tapi tetap yang lead utama Pak Prabowo dong, karena kan yang akan nyapres Pak Prabowo, yang akan tahu persis.
Inilah kebesaran hati Pak Prabowo Subianto ya, bagaimana sebagai koalisi sangat percaya dengan mitra-mitra koalisinya.
Sebegitu juga PKS begitu percaya dengan Pak Prabowo.
Inilah hubungan relationship yang begitu dalam selama ini tidak tergoyahkan ya.
Meskipun dua belah pihak digoda untuk menjadi menteri atau menjadi cawapres, itu kan ada tawaran itu.
Tapi ya karena kerjasama sudah dalam, saling tahu sama tahu kiri dan kanan ya tidak ada masalah.
PKS bisa bertemu Pak SB, lalu PAN juga bisa ketemu Pak SB.
Tapi kita ada komitmen setelah bertemu, kita selalu update informasi dan bicara dan bertemu kembali.
Tapi mungkin juga ada ketakutan dari teman-teman PKS, jangan sampai yang baru bergabung ini kemudian merasa jauh mendapat.
Power ya atau jauh-jauh lebih itu manusiawi kan?
Itu sangat masuk akal karena kan saya jelaskan bahwa pemilu 2019 ini sangat menarik karena menggabungkan pileg dan pilpres.
Semua partai berkepentingan untuk mendapatkan kotel efek.
Dengan figurnya menjadi capres dan cawapres, otomatis akan mengangkat elektabilitas partainya.
Jadi saya rasa wajar semua partai call tinggi.
Tapi percayalah, dalam politik selalu ada titik temu dan titik kompromi.
Itu kepercayaan kami Partai Gerindra.
Insya Allah setelah pertemuan Pak SBY dan Pak Prabowo nanti kita akan duduk bareng bersama-sama, kita akan buka Kang Aher apa.
Kita tahu beliau punya rekam jejak luar biasa dan terbukti bebas korupsi.
Lalu ada Mas AHY, tokoh muda.
Mewakili generasi milenial, kita tahu ada 100 juta pemilih milenial di Pilpres 2019 ini.
Juga kita punya Bang Zulhas yang juga merupakan ketua MPR, mantan menteri, teknokrat yang punya rekam jejak.
Jadi intinya nanti akan kita bicarakan bersama-sama, kita buka di meja siapa yang paling mungkin mendampingi Pak Prabowo dan menang di kontestasi 2019.
Dan di situ semua koalisi, mitra koalisi harus mau berkompromi.
Insya Allah dalam politik saya bilang pasti ada titik temunya.
Maka Pak Jokowi bilang tanggal 10 akan diumumkan.
Karena memang butuh juga titik temu di situ sampai tanggal 10.
Jadi menarik ini bukan hanya Pak Prabowo. Tetangga ya, sebenarnya tetangga juga belum putus sampai sekarang. Gitu.
Kang Pipin, ya jadi bertemu perempat harus ada kompromi dan di situ PKS juga kodenya sih juga harus diharapkan bisa berkompromi di situ.
Ya, harus kami tegaskan bahwa PKS bukan.
Di bawah Gerindra.
Kami adalah partai yang berdaulat, punya independensi dalam pengambilan keputusan.
Sehingga apa pun yang terjadi itu memang banyak pilihan.
Tetapi memang yang paling rasional adalah memang berkoalisi dengan Pak Prabowo.
Karena memang kita punya platform yang sama, bagaimana membangun kepemimpinan yang baik ke depan.
Bagaimana supaya Indonesia ini masyarakat, terutama masyarakat kecil merasakan.
Yang saat ini merasakan ekonomi begitu berat, harga-harga begitu mahal, itu bisa diselamatkan.
Kami ingin menekankan bahwa kami sangat concern.
Kami ingin menjadi penyuara aspirasi rakyat dan kami saat ini concern dengan 2019 ganti presiden.
Itu yang salah satu yang kami bawa.
Jadi saya kira kedewasaan dalam berpolitik itu penting.
Membangun komitmen antar partai politik itu juga sangat penting.
Jadi kami selalu mengatakan bahwa respect.
Other, trust.
Saling percaya dan keterbukaan itu sangat penting.
Oke, dan itu juga seperti yang akan terlihat dengan gerak yang dilakukan oleh Demokrat dan juga Pak SBY pada malam hari ini?
Komitmen, kemudian kesetiaan yang tadi disampaikan oleh Kang Pipin.
Komitmen dan kesetiaan itu kan nanti baru kita bisa lihat kalau.
Sepakat dengan Pak SBY.
Wapresnya AHY.
Nah kan repot tuh PKS.
Ya, saya kira kita akan mengambil keputusan.
Jadi bukan berarti misalnya Pak Hanan ketika ada pernyataan seperti itu kemudian PKS tidak bisa mengambil keputusan.
Tentu kami bisa mengambil keputusan di luar dari prediksi dan di luar dari.
Karena itu ada dua cara sebetulnya.
Kalau mau cepat.
Termasuk kemudian pindah koalisi?
Tetapi kita ada sikap yang memang akan kita sampaikan.
Kalau mau cepat, tapi agak kurang smooth nanti, itu Pak SBY sama Pak Prabowo langsung ngumumin hari ini.
Misalnya, kami sepakat berkoalisi, kami akan mengajak PKS dan PAN.
Tapi saya sama Pak Prabowo sudah sepakat.
Nah, itu tidak mungkin sepertinya ya. Tidak mungkin.
Nah, itu akan cepat tuh.
Kan dua ini sudah bisa maju sebagai capres cawapres.
Tinggal bagaimana menjelaskan kepada PKS.
Bagaimana negosiasi ulang dengan PKS.
Atau cara yang lebih smooth.
Misalnya Pak SBY sama Pak Prabowo menyatakan kami sepakat untuk berkoalisi.
Dan segala hal yang terkait dengan keputusan cawapres akan kita bicarakan bersama mitra koalisi yang lain.
Nah, itu bahagia PKS.
Tapi di situ nanti akan bicara tuh soal siapa keunggulan.
Betul tadi saya setuju, memang salah satu keunggulan yang bisa dijual oleh PKS adalah mesin partai.
Mesin partai, betul.
Tapi justru di situlah kelemahan PKS juga.
Terkait dengan coattail effect tadi.
Karena kami bisa membantu menangkan.
Oke, dikaji segala macam kan.
Tadi seperti yang saya sebut.
Ternyata katakanlah sama aja nih peluangnya.
Lalu kalau begitu siapa dong yang dipilih?
Lalu bicara soal bagaimana setelah capres cawapresnya tidak masuk di tiket.
Lalu bicara soal bagaimana menyelamatkan posisi partai kan.
Kalau menyelamatkan posisi partai lalu bicara.
Siapa yang bisa tetap selamat partainya tanpa coattail effect.
Siapa yang tidak bisa selamat tanpa coattail effect?
PKS dengan kekuatan mesin partainya bisa selamat tanpa kotel efek.
Ada dua alasannya.
Jadi tidak ada pengaruhnya.
Cawapres ada atau tidak ada cawapres nggak ada pengaruhnya.
Tetap akan survive 2019 gitu ya?
Kurang kurang lebih gitu, solid base-nya.
Jadi siapa pun, apa pun yang terjadi, kalau tidak ada perubahan berarti solid base ini tetap akan milih PKS.
Walaupun untuk jadi 10 itu kan perlu kotel efek misalnya.
Jadi justru di situ nanti.
Tantangan buat PKS yang sampai sekarang kan cukup keras untuk mendorong Pak Prabowo memilih PKS. Gitu.
Sebagai mitra koalisi, sebagai calon wapresnya.
Menjawab tantangan itu nanti saya ingin satu statement terakhir dari Kang Pipin, tapi setelah jeda ya.
Yang pasti saya ingin mendapat jawaban dari PKS soal apakah masih ada chance untuk negosiasi.
Itu tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita sudah sampai di segmen terakhir.
Dialog pada malam hari ini masih melihat arah koalisi penantang Jokowi.
Saya masih akan ke Kang Pipin.
Kang Pipin memastikan PKS tetap dilihat, kemudian dipertimbangkan dan diberikan posisi yang baik dalam koalisi ini.
Bagaimana memastikan itu?
Saya kira yang pertama bahwa kita melihat koalisi ini sejajar.
Dan yang kedua bahwa hubungan dengan Gerindra itu cukup lama.
Dan saya kira Bang Andre sudah mengetahui bagaimana hubungan kita ini memang kuat awet gitu ya.
Dan ujian terbesarnya memang saat ini.
Dan kami meyakini, kami optimis bahwa perjanjian komitmen itu akan selalu.
Ujian terbesar saat ini karena ada yang baru bergabung itu atau?
Ya, saya kira ya bisa jadi begitu.
Tetapi optimisme kami, sebagaimana optimisme kami untuk merubah 2019 ganti presiden itu.
Tapi jadi saya sudah menangkap nih sekarang.
Memang PKS tentu saja hanya melihat Prabowo dan berharap juga Pak Prabowo tidak tergoda dengan yang lain-lain.
Kami harus menyampaikan pilihan-pilihan itu masih ada sampai tanggal 4, 10. 10 ya. 10.
Pilihan-pilihan itu ada.
Tetapi kami harus menyampaikan sampai saat ini memang yang paling rasional adalah dengan Pak Prabowo.
Tapi pilihan-pilihan yang lain juga mungkin ada terbuka gitu dengan.
Pilihan lain ada, tapi pilihan PKS.
Bagaimana pihak Pak Jokowi juga kemungkinan berubah juga ada.
Maka peta politik akan berubah.
Jadi saya kira kami optimis, kami hakul yakin, kami akan menjemput takdir terbaik untuk 2019 nanti.
Termasuk jika itu harus bergabung dengan koalisi Jokowi?
Ya, saya kira semua pilihan mungkin terjadi, tetapi kami harus menyampaikan yang paling rasional sampai saat ini dengan Pak Prabowo.
Karena sampai saat ini kami meyakini Pak Prabowo komitmen atas itu.
Kalau memang ada perubahan maka kami akan memutuskan karena kami adalah partai yang berdaulat, yang independen.
Dan kami akan menyuarakan suara kader, simpatisan, dan rakyat Indonesia untuk 2019 ganti presiden.
Bang Andre, bagaimana agar koalisi non-Jokowi bisa melewati kutipan dari Kang Pipin, cobaan yang terjadi pada saat ini?
Jadi koalisinya Pak Prabowo bukan Jokowi ya?
Jadi bagaimana.
Makanya ini titik poinnya adalah malam ini. Setelah joint statement ini diharapkan Partai Demokrat dan bisa bergabung di koalisi tiga partai ini.
Insya Allah kami punya keyakinan itu.
Setelah itu akan ada pembicaraan empat partai ini yang ingin saya tegaskan bahwa Pak Prabowo sebagai gentleman tidak akan meninggalkan sekutu segajah kami PKS ya.
Yang sudah bersama sama selama ini dengan Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Yang jelas tentu ini merupakan prioritas.
Tapi kembali saya tegaskan bahwa calon wakil presiden akan kita bicarakan bersama sama. Gitu.
Kita tahu semua partai butuh kotel efek.
Kami sangat memahami itu.
Sekali lagi demi kebaikan bangsa ya.
Menyelamatkan ekonomi bangsa dan menyelamatkan masa depan generasi bangsa.
Insya Allah seluruh partai akan ada titik temu untuk duduk bersama untuk menjadikan 2019 ganti presiden, di mana presidennya Pak Prabowo Subianto tentu. Ada.
Titik temunya bisa lebih konkret kalau joint statementnya lebih maju dari yang.
Dulu dulu. Kalau John statementnya misalnya.
Kita sepakat untuk.
Meneruskan silaturahmi, meneruskan.
Penjajakan segala macam.
Itu nggak ada kemajuan. Tapi
Ada kemajuan kalau misalnya.
Minimal ya satu, Pak Prabowo dan Pak SBY mengatakan kami sepakat Gerindra.
Untuk berkoalisi. Tapi Pak Prabowo.
Kan tidak bisa mengatakan.
Atas nama PKS dan PAN, nggak bisa kan atas nama Gerindra.
Gerindra saja kan. Nah, tapi untuk itu.
Kita akan mengajak yang
Akan lebih maju lagi kalau misalnya Pak Prabowo mengatakan ya kami sepakat.
Saya calon presidennya, Pak SBY, AHY calon wakil presidennya gitu.
Tetapi untuk itu kami akan menjelaskan ke mitra koalisi yang akan kami ajak bergabung.
Itu pengennya Mas Jayadi pengen cepat-cepat ya.
Ke Pak Jokowi dong diomongin.
Pak Jokowi sudah kan sudah punya satu nama.
Katanya. Katanya, tapi tetap masih menunggu tanggal 10.
Tapi minimal kalau koalisi Jokowi kan sudah bertemu enam itu.
Nah, itu kan kalah nih koalisi Pak Prabowo atau koalisi non Jokowi kan.
Belum bertemu.
Jadi kita harapkan sesegera.
kalau bertiga ada sering
Oke, bertiga ya.
Masalahnya kan tidak sama Pak SBY.
Jadi kita harapkan sesegera mungkin ada foto makan malam berempat.
Seperti yang kemarin dilakukan koalisi Jokowi gitu ya.
Kira-kira untuk koalisi Prabowo.
Ada satu nama di kantong Pak Prabowo misalnya.
Mengumumkannya nanti 10 Agustus.
Kalau 10 Agustus ngumuminnya berarti AHY.
Karena AHY kan baru bisa didaftarkan pada tanggal 10 Agustus.
Mungkin tidak waktu makan bareng ya.
Mungkin kami berempat nanti berkumpulnya.
Melihat bagaimana sengsaranya masyarakat saat ini gitu ya.
Ketika banyaknya pengangguran dan sebagainya.
Jadi kita mungkin akan cari momentum khusus.
Cari momen ya dibawa ke masyarakat.
Kemudian sekalian PKS mengenalkan.
Yang bisa menyelesaikan ini hanya Pak Aher.
Menjemput takdir terbaik.
Menjemput takdir terbaik, kita tunggu.
Artinya, tunggu saya konfirmasi lagi.
Menjemput takdir terbaik termasuk nyebrang ya?
Apa pun takdir terbaik itu kan kita tidak tahu.
Ya, dan ya saya kira terukur lah, semuanya terukur.
Semua peluang, semua kesempatan, semua pilihan-pilihan itu.
Akan dibahas di Majelis Syuro.
Oke, baik. Terima kasih Mas Jayadi Hanan sudah di sini.
Bang Andre, terima kasih sudah di sini.
Kita tunggu langkahnya seperti apa.
Progresnya mungkin terbaru dalam joint statement nanti ya.
Setelah pertemuan SBY dan Prabowo.